Aktivitas warga di Muara Baru Penjaringan Jakarta Utara masih terganggu.
Karena permukiman mereka terendam air pasang laut atau banjirop.
Air laut masih mengaliri rumah mereka walau tanggul darurat sudah dibangun.
Selain itu, jebolnya tanggul penahan air laut di kawasan Muara Baru.
Turut memperparah banjir di tempat ini.
Ketinggian air mencapai 1 meter sehingga membuat warga sulit beraktivitas.
Hingga Senin dini hari masih banyak rumah warga yang terendam banjir.
Sebelumnya pemerintah DKI Jakarta membangun dan juga meninggikan tanggul.
Sepanjang 100 meter agar warga Muara Baru tidak mengalami banjir.
Namun Sabtu lalu, tanggul yang dibangun tahun 2014 itu jebol.
Kalau ketinggian air, kalau untuk di daratan kurang lebih ya 1 meter lebih lah. 1 meter. Kalau dari daratan 1 meter. Tapi kalau dari pantai ini kurang
Lebih sekitar 2,5 meter lah. Tapi kalau dari Gedong Koko udah lebih daripada 2 meter, 3 meteran. Aktivitas warga berarti terganggu atau gimana, Pak?
Ya merasa terganggu, jadi warga ini lebih waspada gitu.